Sementara Sekjen PDIP Hasto Kristianto membantah tudingan bahwa PDIP berupaya menjegal pencalonan Anies Baswedan sebagai presiden dari Partai Keadilan Sejahtera.
Sekjen PDIP mengatakan PDIP memiliki sejarah sendiri terkait upaya penjegalan calon pemimpin, yaitu peristiwa 27 Juli 1996 atau Kudatuli.
Ketika itu Megawati Soekarno Putri menunjukkan kegigihan melawan kepemimpinan PDI kubu Surjadi.
Hasto membalas pernyataan juru bicara Anies Baswedan, Sudirman Said, yang mengatakan ada pejabat negara berupaya menjegal pencalonan Anies Baswedan.
Hasto mengatakan jika calon pemimpin tidak memiliki banyak prestasi dan tidak berorientasi pada hasil kinerja.
Maka isu penjegalan sengaja dihembuskan pihak tertentu untuk mendapat atensi publik.
Ya buat apa kami melakukan ganjelan-ganjelan, karena rakyat sendiri kan sudah menceritakan kinerjanya.
Sumur resapan yang tidak.
Membawa daya manfaat.
Apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi yang begitu baik di Jakarta tidak dilanjutkan.
Rumah untuk penggemblengan anak-anak agar punya suatu semangat berkemajuan.
Pelebaran sungai, mencegah banjir, itu kan tidak dilakukan.
Sehingga ketika sosok itu tidak memiliki banyak prestasi.
Ya, kemudian menciptakan sepertinya ada hambatan dari luar.
PDI Perjuangan tidak.
Pernah menghambat karena kami belajar dari sejarah.